Seorang santri di Garut diduga menjadi korban penganiayaan orang tak dikenal.
Meski mengaku dianiaya 6 orang menggunakan senjata tajam,
Korban tidak mengalami luka sedikit pun di tubuhnya.
Polisi masih melakukan penyelidikan termasuk memeriksa kejiwaan korban.
Abdullah, santri pondok pesantren di Pangauban, Leles, Garut,
Santri ini mengaku dianiaya enam orang tak dikenal.
Saat berusaha menolong temannya yang mengalami kecelakaan lalu lintas.
Korban didatangi pria berbadan besar.
Yang sempat menanyakan ulama pengasuh pondok pesantren.
Setelah mengakui nama ulama yang disebut pelaku,
Santri ini dianiaya menggunakan senjata tajam.
Namun anehnya, korban tidak mengalami luka.
Enam orang tersebut menanyakan.
Maneh santri Den Haji nya, maksudnya santri saya.
Mana santri dan haji nyati pengoban al-futuhat.
Kata anak itu sumuhun, iya katanya.
Ya, langsung terjadilah pemukulan.
Katanya dibacok dengan golok dan pisau.
Alhamdulillah anak tersebut ya selamat.
Namun anak tersebut rubuhnya dengan pemukulan bambu.
Guna mencegah hal-hal yang tak diinginkan.
Aparat kepolisian mendatangi pondok pesantren.
Dan meminta keterangan sejumlah saksi dan korban.
Polisi juga berencana memeriksa kejiwaan korban.
Kami minta waktu mungkin untuk menyimpulkan dari itu.
Termasuk mungkin nanti dalam beberapa hari ke depan.
Sudah izin dari pihak pondok pesantren untuk meminta dari dokkes kita.
Melaksanakan pengecekan kejiwaannya.
Jadi biar sinkron.
Ini prarekon untuk memperkuat dugaan kita.
Apalagi keterangan saksi.
Lain, nanti kita akan gelar perkara.
Hingga saat ini polisi masih terus melakukan pendalaman.
Untuk mengungkap kasus.
Kasus ini.
Rahadian, Kabupaten Garut.